Yang rusak mengidap penyakit ini.
Kejahatan berusaha membujuk korban untuk mengirimkan foto seksi mereka.
Dr. Georgie Falster adalah rekan postdoktoral.